Menjelang mudik Lebaran 2018, kepadatan kendaraan di ruas Jalan Tol Jakarta Cikampek diprediksi akan melonjak tajam.
Guna memantau perkembangan kepadatan, Jasa Marga menyiapkan 158 kamera pengawas di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek.
CCTV di sepanjang jalan tol akan langsung diawasi sejumlah petugas.
Sehingga jika lalu lintas di ruas tol menunjukkan kepadatan, bisa secara real time terpantau dan ditangani.
Petugas akan berjaga dan mengawasi CCTV melalui ruang pengawasan selama 24 jam sepanjang masa mudik dan arus balik berlangsung.
Kamera pengawas juga bisa dilihat langsung melalui aplikasi Jasa Marga oleh pemudik yang hendak menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek.
Selain itu, pihak Jasa Marga akan membuka rest area tambahan dan gardu portable guna mengurai kemacetan lalu lintas.
Yang ada di Jakarta Cikampek itu 158 CCTV yang kita sediakan untuk di gerbang sekitar.

79.
kilometer satu sampai tujuh puluh sembilan
Kita punya aplikasinya JMCare, di situ bisa masyarakat bisa mengunggah dalam Android atau di Play Store.
Kemudian di situ akan ada aplikasi CCTV.
Jadi untuk masyarakat dalam menjalankan arus mudik bisa mendownload, bisa melihat secara detail CCTV yang ada.
Di cabang-cabang, bukan hanya Jakarta, Cikampek, seluruh Indonesia.